RKP tahun 2025 dan kebijakan fiskal ini adalah jembatan untuk menjaga kesinambungan pembangunan.
Dan mengakomodasi program-program Presiden terpilih hasil Pilpres 2024.
Sambil menunggu hasil perhitungan resmi dari KPU.
Maka RAPBN 2025 harus disiapkan dengan memperhatikan hasil Pilpres.
Karena yang menjalankan APBN 2025 adalah presiden terpilih.
Saya masih bersama ekonom senior yang juga sudah menulis setidaknya 17 buku dan puluhan artikel ilmiah lainnya.
Yaitu Bung Agustinus Prasetyantoko, Bung Pras.
Kita katakan dari presiden yang berhasil dua periode, Pak SBY dan Pak Jokowi.
Itu selalu punya dinamikanya dalam masa transisi.
Saya juga mengutarakan hal ini pada waktu saya mewawancarai Pak Jusuf Kalla.
Itu harus ada kenaikan harga BBM.
Pak Jokowi yang waktu itu sudah terpilih minta itu dilakukan oleh Presiden SBY.
Nah, itu sedikit yang bisa kita lihat dinamika masa transisi.
Tetapi dengan yang sekarang dari meskipun presidennya baru.
Yaitu katakan presiden elect adalah Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Maka ini adalah tidak lagi tidak bisa dianggap sebagai presiden.
Capres 100% baru, presiden baru rasa lama.
Pertanyaannya berarti ini akan menjadi sebuah transisi yang super mulus.
Pergantian rezim yang sebetulnya adalah kelanjutan.
Dan boleh dibilang pasangan calon ini mungkin ya jadi itu salah satunya tentu saja.
Tidak, satu-satunya penjelasan itu karena ingin melanjutkan program yang sudah ada.
Dari sisi keberlanjutan ini nggak ada isu sama sekali. Gitu kan.
Tetapi justru mungkin yang diperlukan adalah semacam apa pun alasannya ya.
Sebuah pilihan kebijakan itu perlu koreksi dan perlu ya reinventing gitu.
Tidak semata-mata bisa diteruskan begitu saja.
Tentu saja arahnya kita nggak bisa berubah ya, dan itu sesuatu yang positif.
Tetapi dari sisi teknikalitas dan teknokrasinya saya kira perlu diperbaiki.
Presiden pasti akan kembali menjadi presiden yang harus tahu situasi dan kondisi yang dihadapi.
Jadi ini yang selalu ingin saya tanyakan.
Pada banyak ekonom atau juga para tokoh, misal mempertanyakan begini.
Karena bagaimanapun juga ikon Pak Jokowi itu adalah selain infrastruktur, itu adalah IKN.
Sementara IKN anggarannya luar biasa besar.
Padahal Pak Prabowo juga pasti ingin punya.
Sebuah ikon atau janji yang harus ia penuhi.
Bagaimana mengawinkan keberlanjutan, tetapi juga yang paling penting adalah mengawinkan ikon pembangunannya masing-masing.
Ya, sekali lagi soal anggaran pemerintah ya, itu kan sekali lagi soal komitmen.
Dan salah satu yang sangat mungkin kemudian dilakukan.
Kan melebarkan defisit kan atau menambah utang dan sebagainya.
Yang sebenarnya kita juga masih bisa mengelola itu gitu.
Tapi saya kira satu catatannya adalah mungkin itu jadi catatan yang tidak terlalu baik kalau kita bicara soal bagaimana kita akan meningkatkan investasi dan sebagainya.
Pasti investor akan punya catatan dengan arah fiskal yang mungkin kita bilang kurang disiplin atau lebih tidak disiplin daripada sekarang.
Bahwa program program ikonik seperti itu.
Itu membutuhkan sekali lagi itu yang namanya regulasi dan institusi terjemahannya adalah apa namanya aspek teknokrasi yang tinggi gitu.
Karena kalau tidak itu bisa membawa kita kepada situasi yang yaitu pengelolaannya tidak terlalu baik dan sebagainya.
Sehingga ya udah utang gitu ya.
Tidak efektif penggunaannya dan jadi liability.
Itu kan yang paling apa ya, resiko yang paling besar itu di situ.
Nah, kalau begitu Sri Mulyani sendiri ada mengatakan bahwa dengan situasi geopolitik, geoekonomi saat ini.
Ia melihat bahwa investor itu ketika ingin menanamkan duitnya ke satu negara itu tidak melulu tentang mencari profit.
Apakah kita memang selama ini
Nah, artinya kalau misalnya investasi ini menjadi pertaruhan Indonesia, apakah kita dianggap sebagai teman yang baik bagi para investor?
Iya, sebenarnya penjelasan itu merujuk pada situasi di mana yang namanya ekonomi global atau globalisasi selama ini itu kan selalu mencari tempat yang paling menguntungkan.
Jadi sekarang ini kalau dulu kan yang paling profitable gitu.
Dalam arti kalau kita invest di situ.
Di suatu tempat, di suatu negara partner gitu, kita tidak punya problem dengan kemudian apa namanya ada urusan politik dan sebagainya karena isu geopolitik yang terfragmentasi ini gitu.
Jadi memang kalau kita bicara soal bagaimana kita menarik investor, tentu persoalannya adalah bagaimana kita meyakinkan pihak-pihak yang kemudian punya preferensi terhadap kita.
Jadi kita memang akhirnya punya kedekatan dengan pihak-pihak tertentu ya.
Itu saya kira bagian dari yang disebut sebagai friendshoring ini.
Di hampir seluruh dunia dia invest.
Ini tentang kalau melihat investasi dari Cina itu tidak melulu tentang di mana dia merasa nyaman.
Karena memang Cina ingin melakukan investasi di mana-mana.
Presiden Jokowi sendiri melakukan banyak perjalanan ke luar negeri dan menawarkan IKN.
Anda merasa yakin nggak IKN ini bisa diselesaikan?
Dengan investasi yang memang seperti yang diharapkan.
Atau Anda melihat IKN ini bisa menjadi sebuah ikon yang saya tidak bilang mangkrak.
Tetapi memang tidak secepat yang diharapkan.
Jadi saya kembali lagi soal China ya.
Kalau kita tergantung kepada satu dua saja investor luar negeri yang mendanai sebagian besar aktivitas ekonomi kita.
Justru yang kita perlukan adalah memastikan bahwa investasi itu sebanyak mungkin terdiversifikasi.
Dan itu tentu sekali lagi membutuhkan teknokrasi.
Jadi apa namanya ya konkretnya ya.
Tidak satu dua friend gitu, satu dua teman kita.
Itu pasti memperhatikan soal rating.
Ya, rating, lembaga rating yang memberikan rating kepada negara kita ini gitu.
Ya, tapi sekali lagi kalau tidak hati-hati gitu.
Soal bagaimana mengelola utang kita.
Bagaimana mengelola proyek proyek besar kita.
Itu punya resiko untuk turun.
Dan itu sudah disampaikan dalam satu tulisan di apa namanya.
Bahwa sebuah lembaga rating sangat mungkin menurunkan rating Indonesia.
Kalau dilihat bahwa program-program yang mereka sebut sebagai populis itu ternyata menambah utang gitu.
Dan tidak memberi nilai tambah bagi ekonomi secara.
Ketika melihat kita berutang hanya untuk program populis. Yes.
Dan itu akan menurunkan rating kita.
Dan menurunkan kepercayaan investor berinvestasi di Indonesia.
Buat Anda ketika keberlanjutan ini adalah sebuah keniscayaan.
Presiden dan wakil presiden terpilih.
Makan siang gratis juga tetap bisa jalankan.
Saya masih mengandalkan bahwa keberlanjutan itu mengandaikan ada satu prakondisi tertentu.
Satu adalah bahwa program-program yang dilanjutkan itu atau keberlanjutan itu.
Memperhatikan aspek teknokrasi satu.
Kalau begitu, karena Anda mengetahui aspek teknokrasi,
Terima kasih Bung Prasetantoko untuk analisisnya.
Yang paling penting adalah sebenarnya pada saat kita berbicara 14 Maret 2024 ini.
Anda ingin mengatakan bahwa fondasi ekonomi kita baik.
Dan ini perlu diteruskan oleh Menteri Keuangan siapa pun nanti di era berikutnya.
Untuk menjaga APBN kita supaya.
Tetapi itu tidak pernah berbarengan dengan fondasi ekonomi yang solid.